Bank Indonesia kembali menaikkan suku bunga acuan 7 Day Reverse Repo Rate sebesar 25 basis point.
Keputusan ini merupakan hasil dari rapat Dewan Gubernur tambahan Bank Indonesia yang pertama kalinya dipimpin Perry Warjiyo.

Dan memang Bank Indonesia menyebutkan, di mana tadi Gubernur BI Periwarjo menyatakan bahwa.
Pihaknya mengambil kebijakan ini.
Sesuai langkah kebijakan preemptif, front loading, dan ahead the curve.
Di mana dasar-dasar dari kenaikan 25 basis point yang kedua kalinya pada bulan Mei ini adalah.
Ada sejumlah indikator dan yang pasti intinya adalah untuk melakukan langkah jangka pendek BI.
Untuk menstabilisasikan mata uang rupiah yang kita tahu sudah melemah mencapai 14.000 rupiah per dolar Amerika.
Tak hanya itu, BI juga mengambil langkah jangka pendek ini untuk melakukan intervensi ganda di pasar falas dan juga pasar surat berharga negara.
Di mana menjaga likuiditas yang cukup di pasar uang dan juga penyesuaian harga di pasar keuangan.
Dan juga seperti kita ketahui bahwa memang stabilisasi rupiah ini diperlukan untuk mengantisipasi dari adanya.
Kenaikan Fed Fund Rate 3 kali di tahun 2018, di mana juga para pelaku pasar sebenarnya memprediksikan bahwa Fed Fund Rate akan naik sebanyak 4 kali.
Tak hanya itu juga kita perekonomian domestik juga perlu menjaga defisit dari defisit transaksi berjalan dan juga defisit anggaran di tahun 2018.
Maka dengan adanya keputusan dari kenaikan 25 basis point pada BI 7 Days Reverse Repo Rate ini dilakukan.
Dan juga tadi Perry Warjiyo juga menyatakan bahwa di bulan-bulan mendatang untuk mengantisipasi FOMC meeting di 14 Juni mendatang.
Masih ada ruang yang tersedia untuk BI melakukan kenaikan lagi suku bunga acuannya sambil memantau perkembangan ekonomi domestik dan juga ekonomi global.
Oke, ada potensi lagi berarti untuk kenaikan dari suku bunga acuan ini.
Gubernur BI Periwarjo juga sempat mengatakan Desi akan melakukan relaksasi.
LTV untuk kepemilikan rumah, apakah juga dibahas pada RDG tambahan ini?
Ya, betul sekali Punce, memang jangka pendek BI selain menaikkan suku bunga acuannya.
Ya, Perry juga sempat mengatakan bahwa akan melakukan penyesuaian pada loan to value ratio.
Namun tadi dalam press conference tidak disebutkan oleh Perry langkah apa yang akan dilakukan untuk menyesuaikan loan to value ratio peraturan dari loan to LTV tersebut.
Memang kita tahu.
Peri juga tadi menyatakan bahwa LTV ini merupakan leading sektor ekonomi, sektor perumahan yang akan bisa mengembalikan lagi gairah perekonomian kita.
Dan juga Perry tadi menyebutkan bahwa sampai akhir tahun dengan adanya keputusan atau kebijakan yang BI ambil saat ini dengan kebijakan moneter yang bias ketat.